Bagi pecinta sepak bola dari pertengahan 90-an tentu tidak asing dong dengan sosok Alessandro Del Piero.
Penyerang legendaris Juventus ini bercerita soal pengalamannya bermain sepak bola di luar Italia saat sedang berkunjung ke Bali.
Liputan khusus Del Piero berikut sekaligus menutup CNN Indonesia Sports kali ini.
Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Saya Fani Manir pamit undur diri dan salam sports. Panasnya.
Kehadiran salah satu pemain legenda sepak bola Italia, yaitu Alessandro Del Piero. Setelah pensiun dari Juventus di tahun 2012, Del Piero bermain di Sydney dan juga India. Kali ini giliran
Yang bisa menyaksikan permainan kapten legendaris.
Tidak, Del Piero tidak bermain untuk tim Liga Profesional asal Bali.
Melainkan bermain sepak bola.
Pantai bersama para pendukung Juventus di Pantai Petitenget, Bali.
Mantan kapten Juventus ini berada di Pulau Dewata selama 2 hari, 16-17 Maret dalam rangka tur Piala Liga Champions Eropa di Indonesia.
Selama 20 menit, Del Piero menunjukkan kebolehannya mengolah si kulit bundar. Come on, Alessandro.
Legenda I Bianconeri terlihat menikmati permainannya dan membaur dengan pemain lain.
Meski telah lama pensiun, Il Capitano tak kehilangan sisi kompetitifnya.
Beberapa tendangan yang berhasil.
Ditepis, ia balas dengan tendangan berbuah gol.
He play well. Something rusty? He play well.
No, play well.
I mean,
Takes a while to get confident with their stand.
With everything, but he played really well.
Till I score, and then I score again, and then I score again. So.
Saya pun berkesempatan menjajal tendangan pemegang rekor pencetak gol terbanyak Juventus ini.
terima kasih banyak sierra finus
Oke. Thank you so much. Next, Sierra Venus.
Sepak bola internasional bukan hal asing bagi Del Piero.
Setelah berkarir selama 19 musim untuk si Nyonya Tua,
Ia bermain untuk tim Australia Sydney FC dan kemudian klub India Delhi Dynamos.
Sehabis gantung sepatu di tahun 2014, baru-baru ini ia menarik perhatian publik setelah membeli klub asal Amerika LA10 FC.
Pada pertemuan sebelumnya, pemain berusia 44 tahun ini bercerita kepada saya tentang makna sepak bola.
Internasional dan Italia baginya. Dopo aver lasciato la Juventus, Ha giocato prima a Sì.
Ni e poi in India e poi a acquistato un club americano.
Perché
Tanto interesse nel calcio.
Nel mercato estero? Ma perché il calcio
È la mia passione, per cui qualsiasi cosa che faccio il calcio.
È sempre coinvolto, anche ho

Il calcio è sempre presente nella mia vita.

Ora lo faccio anche come giornalista.

Ancora. E questo mi dà una visione più completa dello sport che amo.
E compreso, ecco, acquistare questa.

Fra il calcio italiano.
Italiano e quello estero? Ma non ci sono
Differenze, devo dire, anche se all'estero si gioca un po' più liberi dal punto di vista tattico.
In Italia siamo molto molto attenti alla parte tattica e alla parte difensiva.

Molto bene, riusciamo a fare.

Dall'altra parte, all'estero c'è molta più libertà.
E in alcuni casi anche fantasia.
Poi dipende dai momenti. Io ho giocato in un'era dove il calcio italiano era il punto di riferimento per tutti i campioni.
Ora è diverso, ora c'è.
L'Inghilterra, c'è la Francia, c'è la Spagna, c'è la Germania.

Fortissime dove hanno tanti investimenti e tanti grandi campioni che giocano.
Prima tutti venivano in Italia a giocare.
Quindi dipende anche dal momento che parliamo.
Saat ini, Del Piero tak berpikir untuk merumput lagi, begitu pula mencoba menjadi pelatih.
Ia akan fokus untuk mencoba mengelola tim kecil Amerika Serikat yang sudah ia miliki bersama teman-teman terdekatnya. Okay, thank you. And now we are ready. Sit.